Dan sebenarnya apa yang terjadi dengan pasar saham dalam negeri, kami akan bertanya langsung ke Senior Technical Analyst Samuel Sekuritas Muhammad Al-Fatih melalui sambungan telepon.
Selamat sore, Pak Al-Fatih.
Ya, Pak Fatih, sebenarnya apa yang menjadi sentimen anjloknya IHSG?
Kalau kita berkaca pada pekan lalu atau sekitar 2 pekanan yang lalu setelah lira Turki anjlok, ini IHSG bahkan anjlok lebih dari 3%.
Namun hari ini bahkan hampir 5%, 4,5%. Apa yang menjadi sentimen anjloknya IHSG pada hari ini?
Iya, secara psikologis rupiah kita itu di 15.000 ya angka psikologisnya.
Jadi ketika mendekati level ini maka semua mata langsung melihat ke kita dan di sana muncul ya masalah panik di sana.
Dan juga kebetulan tidak didukung ya, karena regional juga semuanya merah gitu ya.
Kondisi itu tidak banyak membantu kita gitu ya.
Memang faktor emerging market tadi memang salah satu pemicu awal ya tekanan terhadap rupiah kita dan itu kemudian efeknya lari ke indeks kita.
Oke, kalau kita lihat dari nilai tukar rupiah pun sebenarnya dibandingkan dengan emerging market lainnya juga terkoreksi terhadap dolar Amerika.
Namun apa yang membuat akhirnya pasar sahamnya ini justru
Yang sekarang terkena paling parah dibandingkan dengan negara-negara emerging markets lainnya?
Ya, apa namanya, kita dibandingkan emerging market lainnya, kita termasuk yang cukup lemah ya, karena kita juga cadangan apa perdagangan kita juga negatif gitu ya.
Faktor-faktor ini ditambah lagi menjelang pemilu itu menambah beban psikologis gitu ya.
Bagaimana Anda melihatnya secara teknikal untuk kejatuhan pada hari ini? Apakah masih akan berlanjut hingga perdagangan besok?
Ya, umumnya dengan.
Penurunan yang sejauh ini gitu ya. Biasanya besok masih akan ada sisa-sisa penurunan gitu ya, mungkin 1-2 hari gitu.
Dalam kondisi penurunan terjadi karena katakanlah berita yang salah, maka kenaikannya akan cepat gitu. Tapi kondisi sekarang mungkin tidak akan secepat itu ya pembalikan.
Jadi saya rasa masih akan perlu waktu beberapa hari gitu sebelum.
Tapi saya lihat dengan turun yang sejauh ini besok saya rasa nggak akan sebesar ini gitu ya.
Jadi masih ada sisa-sisa penurunan, tapi relatif tidak sejauh hari ini.
Oke, walaupun ada potensi kembali melemah gitu ya, tapi tidak akan sedalam pada perdagangan hari ini.
Secara sektoral, apakah ini juga akhirnya membuat sektor-sektor yang membutuhkan dolar Amerika?
Mungkin mengimpor banyak bahan baku sehingga akhirnya terkena juga nanti ke kos produksi.
Apakah secara sektoral juga akhirnya sektor sektor ini juga yang menyumbang kejatuhan IHSG pada hari ini?
Ya, kita lihat yang sekarang paling dalam itu basic industry, kemudian manufaktur.
Nah, ini juga menarik karena kan basic industry banyak juga yang ekspor gitu ya.
Nah, jadi tapi memang kebanyakan industri kita punya impor ya, jadi itu juga memang jadi beban gitu ya.
Tapi juga yang menarik juga adalah mining, termasuk yang tinggi juga tekanannya gitu ya.
Jadi pada saat ini di satu sisi terkait langsung dengan transaksi dolarnya, tapi juga mungkin karena asing menjadi.
Dari emerging market, maka apa-apa yang banyak dipegang oleh asing itu yang mendapat tekanannya paling banyak gitu ya.
Oke, sehingga memang asing saat ini yang banyak melepas gitu dari data Anda pada perdagangan hari ini?
Ya betul, 660 miliar ya sekarang ya.
Oke, terkait dengan sampai kapan kejatuhan ini, proyeksi Anda seperti apa?
5%. Biasanya.
Apa yang terjadi secara teknikal?
Ya, tekanan jual masih akan berlanjut 1-2 hari sebelum ada rebound-rebound gitu ya.
Dan level-level support yang mungkin diperhatikan adalah di sekitar 5560-an.
Dan kalau kemudian rebound-reboundnya juga nggak terlalu kuat.
Di 5750 mungkin itu hambatan kenaikannya ya.
Oke, kalau capital outflow terbesar, apakah pada perdagangan hari ini jika dilihat dari paling tidak trennya dalam sebulan terakhir?
Kalau outflow-nya ya paling tidak kalau kita lihat tekanannya kan yang besar hari ini ya.
Yang besar hari ini itu ya saham-saham yang bobotnya besar juga di bursa gitu ya.
Telkom, Astra itu yang tekanannya paling banyak juga gitu ya.
Oke, terakhir Pak Al-Fatih, terkait dengan nilai tukar rupiah.
Apakah ini juga yang harus selalu diperhatikan oleh para pelaku pasar untuk akhirnya bisa mengambil aksi gitu?
Apakah akan membeli pada saat ini atau justru menunggu kembali nanti pada saat dolar Amerika kembali menguat terhadap hampir seluruh mata uang di dunia termasuk juga terhadap rupiah?
Ya, kelihatannya kan memang salah satu faktor yang sensitif itu kurs ya.
Jadi memang kalau kemudian kursnya reda gitu ya, ada kemungkinan saham kita bertahan dan mulai menguat.
Nah, di situ kita mungkin bisa mulai.
Yang pada saat ini sih kita jangan terlalu berspekulasi lah ya, seperti itu.
Oke, jangan terlalu berspekulasi terlebih dahulu.
Karena tren masih bisa saja tren negatif masih akan terus terjadi dalam beberapa hari terakhir baru kemudian akan kembali rebound.
Seperti itu Pak Alfred ya.
Oke baik, terima kasih Muhammad Al-Fatih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.